Turun ke daerah pemilihan untuk mendengarkan aspirasi masyarakat.
Merupakan sebuah kewajiban dari seorang politisi yang duduk di kursi parlemen.
Tak terkecuali anggota Komisi 1 fraksi Gerindra DPR RI,
Yan Permenas Mandenas yang akan keliling Papua dari pulau ke pulau.
Untuk menemui para konstituennya.
Langsung saja kita sapa Yan Permenas Mandenas.
Halo, selamat sore Kaka Yan.
Kak Ian, ini kita sedang dalam perjalanan menumpang KRI Teluk Weda ya.
Ini kita ingin mengikuti kegiatan Kakak Yan sebagai anggota DPR RI.
Untuk turun ke dapil.
Boleh dijelaskan, Kak, apa saja sih rencana kegiatan dan kita akan ke mana ini?
Yang pertama, hari ini kita start dari Biak.
Saya sengaja mengajak Danlantamal dan Lanal, ya.
Karena di ujung Pulau Yapen yang nanti kita tuju ini.
Salah satu pulau terluar di Samudra Pasifik.
Pulau Korudu yang kita tuju.
Ini merupakan salah satu wilayah yang sering terjadi kecelakaan laut.
Di daerah sini sudah sering kecelakaan terjadi.
Kecelakaan yang menyebabkan 14 orang hilang.
Sampai hari ini tidak ketemu?
Dan sampai hari ini juga polisi tidak ketemu titik orang-orang ini ada di mana.
Menurut informasi mereka masih hidup dan disandra di hutan.
Tapi kabarnya pun juga tak kunjung terdengar sampai dengan hari ini.
Selain kita usulkan untuk nanti bangun posal di sini.
Kita minta untuk
Kapal patroli setingkat KAL.
Yang nanti akan didukung oleh Kasal kepada Lanal Biak.
Untuk bisa melakukan patroli di wilayah perairan sini.
Banyak sekali PR.
Iya, banyak PR. Kakak ya.
Jadi selain Kak Ian datang ke sini untuk mendengarkan aspirasi masyarakat di Kepulauan Yapen,
Juga untuk mengawasi itu tadi ya.
Keamanan, pemerataan jaringan, dan juga perekonomian dan sebagainya.
Kita lanjut ngobrol di luar mungkin.
Sambil melihat.
Bagaimana ini KRI?
Kak Ian kan bukan pertama kalinya ini turun ke dapil bertemu dengan konstituen ya.
Apa saja sih biasanya masalah-masalah yang disampaikan oleh masyarakat di Papua ini?
Kalau di wilayah Saireri,
Aksi gangguan keamanan dari kelompok
TPN apa sekarang namanya TPNPB.
Tentara Nasional Pembebasan Papua Barat.
Itu sudah bisa ditekan sedikit demi sedikit.
Walaupun masih ada pergerakan sampai hari ini.
Tapi bisa ditekan.
Dan saya sudah dua kali bertemu mereka punya komandan di Yapen.
Namanya Fernando Warabai.
Dan saya sudah pernah bertemu pasukannya semua di wilayah Yapen Utara.
Aspirasi masyarakat di sini adalah bagaimana pemberdayaan masyarakat nelayan di wilayah pesisir ini.
Sampai hari ini.
KKP sendiri tidak ada action yang luar biasa yang bisa bantu masyarakat di sini.
Walaupun mereka bantu misalnya motor tempel.
Itu juga terbatas.
Jadi tidak semua masyarakat di pulau itu dikasih.
Padahal orang di kepulauan ini.
Papua Utara ini.
Hidup mereka cuma dari nelayan.
Tidak ada dari kehidupan lain, tidak ada.
Nelayan dan bertani.
Terkait kakak menjadi anggota DPR ini.
Boleh diceritakan perjalanan karir politik Kaka Yan sehingga putra Papua ini bisa sampai ke Senayan?
Dan mengapa memilih jalan atau memilih karir sebagai anggota DPR RI?
Saya ini aktivis kampus.
Awalnya, Kak?
Dan saya ini kan sebelum aktivis kampus.
Dulu aktivis Papua Merdeka juga.
Saya dulu kan suka ikut-ikut Pak almarhum Teis Io Elowai.
Selaku apa presidium apa Dewan untuk Papua.
Dulu saya Satgas Papua Merdeka.
Jamanteisa Satgas Papua Merdeka.
Terus kemudian setelah saya selesai SMA.
Setelah itu saya kuliah.
Setelah saya kuliah, saya beralih ke aktivis BEM.
Kemudian 2002 saya di Bayern Munchen.
Sampai dengan saya harus pindah dari Fakultas Teknik ke FISIP Uncen.
Saya lanjut lagi di Bemong Channel dan
Dan akhirnya hari-hari tugas saya hari-hari adalah memimpin demonstrasi.
Dan mengkoordinir massa.
Jiwa sosialnya memang dari.
Ya, kemudian juga selain demonstrasi yang memang murni, tapi juga terima orderan demo.
Ya, jadi kalau sekarang para aktivis demo-demo itu saya udah pengalaman.
Itu udah selesai.
Zaman saya udah selesai. Jadi.
Kalau yang baru-baru demo itu saya udah tahu yang mana yang murni, yang mana yang orderan.
Ya, karena sebelum mereka lakukan, saya sudah lalui dulu.
Kemudian saya pernah kan demonstrasi yang dulu menimbulkan saya pernah DPO.
Waktu demonstrasi untuk tutup Freeport.
Dan itu saya salah satunya tersangka aktor intelektual di balik demo yang mengorbankan aparat TNI dan Polri waktu itu.
Ya, 2006 kalau nggak salah.
Saya DPO selama berbulan-bulan.
Dan itu saya melarikan diri.
Setelah itu habis DPO, saya kembali dan langsung saya bergabung di partai.
Kemudian setelah itu saya bergabung lagi kembali ke partai.
Dari organisasi BEM saya ke partai politik.
Saya ke partai politik dan pertama saya ikut.
Andi Mallarangeng dan Ryaas Rasyid.
Waktu dirikan Partai PDK awal-awalnya.
Kemudian waktu SBY masih Menko Polkam.
Saya terlibat di Asosiasi Mahasiswa Papua.
Kemudian kami minta SBY untuk maju presiden.
Pada tahun
Kemudian saya koordinator tim sukses untuk menangkan SBY di seluruh Papua.

Ketika Pak Wiranto dirikan Partai Hanura.
Sempat ke Hanura juga ya Pak ya?
Saya bergabung ke Hanura.
Dan saya dirikan Hanura di Papua.
Bersama beberapa tim formatur awal.
Setelah dirikan Hanura,
Saya sebelum di Hanura, saya sempat sekretaris DPD Golkar di Kabupaten Mamberamo Raya.
Waktu masih aktivis.
Sekretaris DPD 2 dulu di Mamberamo Raya.
Setelah itu zamannya Aburizal Bakrie masih ketua Golkar.
Setelah itu baru nanti saya pindah ke Hanura.
Jadi pendiri Hanura.
Setelah itu saya jadi ketua DPC Kota Jayapura.
Kemudian saya ditarik jadi sekretaris DPD Hanura Provinsi Papua.
Setelah itu baru saya didorong untuk maju caleg tahun.
2009. Wilayah sini untuk DPR Provinsi.
Baru kemudian nanti di tahun 2019.
Saya ketemulah Pak Prabowo di pesawat.
Pada saat Pak Prabowo dan Bu Rahmawati dari Jogja ke Jakarta.
Sama-sama saya duduk di bisnis kelas.
Dan Pak Prabowo waktu itu ajak saya masuk Gerindra.
Dan saya ingat kata-kata beliau itu, kemudian saya pulang dan saya pikir-pikir.
Jadi pada saat pendaftaran partai.
Begitu saya ingat pesan Pak Prabowo untuk Gerindra.
Saya daftar caleg di beberapa partai.
PAN, kemudian Gerindra.
Setelah itu saya memilih untuk masuk ke Gerindra.
Berarti kita ikut ya kegiatan kakak selama masa reses ini seperti apa.
Menemui konstituen di sana dan melihat, mengawasi apa yang
Dan fokus kita ini kan implementasi Undang-Undang 21 kan sudah berakhir alokasi dana otsus selama 20 tahun.
Dan Danau Otsus itu jadi sorotan yang luar biasa.
Dan sekarang semua banyak ditangkap ini karena korupsi dana otsus.
Jadi saya tidak ingin main-main.
Karena dana otsus ini dialokasikan kabupaten kota dan provinsi.
Ini salah satu perjuangan murni saya sendiri.
Walaupun banyak teman-teman DPR dari Papua.
Tapi saya memang sangat gigih untuk perjuangkan ini pindahkan kabupaten.
sehingga saya tidak mau juga main main bahwa uang ini dikasih ke obat obatan ke obat obatan yang digunakan seenaknya
Saya ingin melihat progres dan penyerapan anggaran.
Sehingga nanti pada saat balik kita rapat badan anggaran nanti, ya.
Dengan Menteri Keuangan saya akan fokus untuk evaluasi soal alokasi otsus.
Karena kalau tidak begitu, agak sulit ini.
Karena ini pengalaman saya memantau di daerah.
Duit kalau namanya masuk Otsus alokasi provinsi.
Jadi duit ini apa ibaratnya ada yang menguasai dan ada yang mengendalikan di tengah jalan.
Saya tidak mau begitu.
Murni harus mengurusi masyarakat dengan benar.
Orang Papua ini tidak banyak.
Diurusi dengan benar supaya negara ini jangan menjadi sorotan utama.
Teriak, teriak, teriak, teriak Papua Merdeka karena uang-uang ini tidak pakai baik untuk masyarakat. Itu.
hari ini kelompok kegiana semula melakukan penyandaran dan sebagainya
Karena mereka tidak puas dengan pembangunan.
Nah, ketika ada kejadian begini, aparat kita pusing, pemerintah pusing.
Padahal pertanyaan saya, kepala-kepala daerah bikin apa di Papua selama ini?
Kalau kalian mengurus daerah benar, bangun benar dong.
Masa alokasi anggaran sudah besar tidak diurus baik?
Sekarang alokasinya tidak lagi di bawah 50 miliar ya untuk kabupaten.
Alokasinya di atas 100 miliar semua.
Jadi dana ini saya dorong ke kabupaten kota dengan tujuan supaya mengganti pendapatan daerah yang sangat minim.
Itulah salah satu tugas dari anggota DPR, fungsi pengawasan ya kakak ya.
Oke, sepertinya kita udah mau nyampe nih Kakak, kita akan melihat nanti bagaimana Kakak bertemu dengan konstituen.
Kita akan dorong kebijakan bahwa kabupaten yang kinerjanya bagus, kita minta untuk Menteri Keuangan kasih apresiasi untuk naikkan anggarannya.
Jadi nanti bupati-bupati tidak semua santai, tapi mereka berlomba.
Sehingga nanti yang kinerja bagus minimal kita kasih naik alokasi sedikit.

Puskesmas ya di sini di Pulau Kurudu, karena Pulau
Jauh dari kota, jauh dari rumah sakit, puskesmas.
Bangunan jembatan sama jalan.
Sama jalan, terus pembangunan batu tahu.
Yang sementara Bapak Yandi janjikan untuk masyarakat.
Untuk pembelah ombak di laut.
Kami ingin untuk punya bangunan sendiri.
Sekarang ini kami masih numpang pakai.
Belajar mengajar di rumah, numpang rumah. Nah, setelah
Mendengarkan aspirasi masyarakat, mungkin Bapak bisa cerita sedikit bagaimana sih kondisi pendidikan yang ada di tempat Bapak saat ini. Kondisi pendidikan di Kepulauan Yapen pertama seperti apa yang menjadi
Prioritas kita dalam dana otsus, penggunaan dana otsus.
Di Kabupaten Kepulauan Yapen.
Memang diperuntukkan lebih banyak.
Untuk pembangunan di bidang pendidikan dan kesehatan.
Kemudian kesulitan kami yang ada di Kabupaten Kepulauan Yapen.
Dan mungkin juga di tempat-tempat yang lain.
Adalah memang masih terbatas tenaga kependidikan dalam hal ini.
Baik Bapak, kita ke kakak yang tadi sudah melihat bagaimana kondisi sekolah di sini.
Kemudian mendengar aspirasi masyarakat.
Mungkin ada poin-poin penting apa yang?
Paling penting saya nanti cek fleksibilitas dari penggunaan dana otsus.
Yang kita alokasi ke kabupaten kota. Karena.
Seperti saya sampaikan bahwa.
Tanggung jawab saya sebagai ketua tim Otsus yang ke Papua.
Dan kemudian mendorong alokasi anggaran ini.
kita pindahkan dari provinsi kabupaten kepulauan yapen ini
Sangat besar dari sisi pertanggungjawaban program ke depan.
Nanti kita cek anggaran ini bisa fleksibel.
Untuk digunakan untuk membiayai pendidikan dan kesehatan apa tidak.
Berarti ini otsusnya langsung turun ke kabupaten kota sekarang yang berbeda.
Ditransfer dari pusat langsung ke kabupaten kota.
Karena kita sudah bikin kriteria pembagian dana otsus.
Salah satu kriteria yang kita bikin itu misalkan.
Tingkat kemahalan harga.
Jumlah penduduk orang asli Papua.
Jumlah penduduk di wilayah tersebut.
Kemudian apa namanya itu juga kita.
Ada masukan salah satu kriteria juga terkait dengan.
Misalkan geografis wilayah ya.
Itu juga jarak kemahalan transportasi.
Nah, itu juga sebagai syarat-syarat untuk pembagian dana otsus.
Ke kabupaten kota.
Jadi memang ada fleksibel.
Tapi kan saya tadi sudah sampaikan bahwa.
Kita akan dorong kebijakan bahwa kabupaten yang kinerjanya bagus.
Kita minta untuk Menteri Keuangan kasih apresiasi untuk naikkan anggarannya.
Jadi nanti bupati-bupati tidak semua santai.
Mereka berlomba.
Sehingga nanti yang kinerja bagus minimal kita kasih naik alokasi sedikit lagi. Itu.
Jadi bisa membantu dan memacu yang lain juga untuk bersaing.
Kalau tidak begitu kan pasti yang dapat dana besar.
tapi kalau tidak bikin apa apa kan percuma
Sekarang kan sedang di Waropen ya.
Kalau kakak melihat fasilitas kesehatan di sini ini seperti apa?
Poin-poin apa saja yang kakak garis bawahi?
Pendidikan dan kesehatan, alokasi dana otsusnya harus kita perbaiki.
Alokasi dana otsus Alokasi dana otsus untuk kesehatan dan pendidikan dari Kementerian Keuangan harus kita perbaiki lagi.
Karena kita harus menghitung kebutuhan daerah dulu.
Jadi ada prioritas di tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga ini.
Otsus diimplementasikan pasca revisi dari 21 ke nomor 2 tahun 2021 itu.
Yang paling penting, format alokasi harus menyesuaikan dengan.
Kebutuhan daerah per tahun.
Kebutuhan daerah per tahun yang nanti mereka alokasikan dana otsus itu harus verifikasi.
Kayak begini kita turunkan, kita verifikasi nih.
Ini fisiknya begini, kebutuhannya begini ya.
Kemudian SDM membutuhkan begini, alokasi uangnya berapa?
Alokasi sekian akan dibagi.
Misalnya sini 11 puskesmas.
Jadi bagi ya kalau cek-cek ya kalau cuma hanya.

400 juta ya, Kak? Ya. Berapa persen itu dari yang dialokasikan kira-kira? Ya, kalau bagi-bagi puskesmas alokasinya kecil sekali. Oke. Itu. Jadi.
Saya akan minta Menteri Keuangan untuk sebelum alokasi dana otsus lagi besok.
Untuk pendidikan dan kesehatan, semua ini apa bupati dipanggil untuk presentasi.
Kemudian ketika alokasi otsus turun, ya, dibagi semua untuk bagaimana kebutuhan prioritas.
Tahun ini puskesmas ini kita bisa bikin apa, belanja alkes atau kita bikin bangunan fisik.
Itu. Terus tahun depan apa lagi?
Pengadaan dokter atau apa, ya harus jelas semua.
Kalau alokasinya itu hanya biasa-biasa.
Dan kita hanya menggunakan standar yang berlaku secara umum.
Tidak bisa kita tahu prioritas yang harus ditangani.
Misalnya di sini ini urgensinya misalnya sekarang bangunan.
Karena di dalam bangunan ini ada manusia yang kita urus.
Terus setelah itu apa prioritas kedua adalah alkesnya.
Harus pasti memenuhi standar puskesmas rawat inap yang baik.
Kalau ini masih jauh, Pak?
Bukan jauh lagi.
ini di luar
itu harapan kita
Layanan kesehatan dan juga pendidikan tentu saja akan lebih maksimal kalau ditunjang dengan akses internet yang baik.
Bagaimana sih keseriusan pemerintah dalam membangun infrastruktur layanan telekomunikasi di Papua?
Yang pertama saya harus berikan apresiasi.
Karena memang masyarakat kita di Papua dari banyak daerah yang tidak bisa terbantu dengan jaringan akses internet.
Sekarang sudah bisa terbantu.
Dan saya hitung sejak 2019 kita mulai start kerja untuk mendorong.
Kemudian 2020 kita masuk dalam fase COVID.

Jadi progresnya sedikit melambat.
Nah, 2022 dan 2003 ini kan progresnya sudah cukup baik.
dan masyarakat sudah banyak
Menerima manfaat dari pembangunan BTS-BTS Bakti.
Nah, tapi saya berharap dengan progres ini tidak saja yang di kota-kota yang kita prioritaskan untuk mengcover.
Tapi di daerah-daerah pinggiran.
Daerah pinggiran karena ini kan tujuan alokasinya kan untuk daerah 3T. 3T.
Itu selain ibu kota, tapi di daerah-daerah pinggiran memang menjadi prioritas alokasi kita untuk bangun BTS.
Supaya masyarakat di kampung-kampung juga kita dorong mereka untuk bisa memanfaatkan jaringan 4G yang ada untuk bisa akses internet.
Tapi kendala utama.
Ini kan pembangunan harus terintegrasi.
Kita bikin BTS, tapi program sosialisasi literasi digital itu harus masuk.
Sampai ke sekolah-sekolah, sampai ke Pemda Kabupaten Kota.
Jadi mereka di sini bisa memanfaatkan jaringan yang ada ini untuk, oh ini untuk kepentingan pendidikan, kepentingan pelayanan kesehatan.
Tapi kalau saya lihat ini kan dibangun dilepas.
Yang berikutnya harus mereka lakukan, kita dorong adalah bagaimana sosialisasi dan pelatihan.
Tentang bagaimana pemanfaatan digital.
Dengan memanfaatkan jaringan-jaringan 4G yang ada.
Ini melalui.
BTS Bakti, BTS operator seluler, dan lain-lain.
Kalau tidak seperti itu, nanti orang di sekolah juga tidak memahami bagaimana memanfaatkan jaringan yang ada untuk kebutuhan belajar mengajar.
Kemudian nanti juga harus dengan Pemda.
Supaya Pemda itu mensupport sekolah, puskesmas untuk pelayanan e-government itu.
Agar semua terintegrasi.
Kira-kira kapan nih Pak targetnya terrealisasi untuk?
Setidaknya tergantung orang di sana harus menjamin keamanan.
Karena jangan sampai terjadi pembantaian terhadap 9 pekerja di Beoga.
Dan itu pekerja dari Bakti, Kominfo.
Yang di dalamnya ada masyarakat lokal juga.
Itu yang jadi pertimbangan kita.
Kasian kalau orang kerja di sana nggak ada jaminan keamanan.
Padahal manfaatnya masyarakat setempat kan.
Tentunya peran dari kepolisian dan juga TNI setempat juga sangat penting ya Pak ya.
Ini juga kita tidak bisa bicara pentingnya juga.
Tapi peran pemerintah daerah untuk mendukung aparat kita juga untuk bisa bekerja sama.
Kemudian setiap pekerjaan yang masuk dari pusat ke Papua ini.
Harus berkomunikasi dengan pemerintah daerah.
Supaya nanti pemerintah daerah menginformasikan TNI dan Polri.
Menyampaikan kondisi kendala di sini, masyarakatnya di sini bagaimana.
Di kecamatan A begini begini.
Karena tidak semua wilayah di Papua itu bisa kita tangani sendiri.
Harus butuh penanganan bersama.
Karena karakteristik masyarakat yang beda.
Jadi harus difasilitasi untuk dukungan pemerintah daerah itu jalan. Itu.
Karena saya sudah dapat informasi juga banyak-banyak proyek yang dari pusat datang masuk.
Tanpa permisi pun mereka bisa bangun, bangun, bangun.
saya ke lili monitoring sejak dua ribu dua puluh
Dan saya dapat laporan bahwa ini mereka masuk bawah program tidak koordinasi Kadis Kominfo.
Langsung saya minta menterinya untuk semua pekerjaan kalian di Papua harus koordinasi Kadis Kominfo.
Supaya nanti mereka yang tentukan titik koordinat untuk pembangunan BTS.
Dan mereka yang membantu kalian untuk pembebasan lahan.
Jadi ya saya minta untuk kepada kelompoknya Gianus.
Saya minta dia harus berpikir dari sisi manusiawi.
Agar jangan membuat polemik yang panjang. Gitu.
Toh kalau dia mau sekarang mau duit.
Duit ini pemerintah kasih, nanti dia mau pakai bikin apa?
Sangat sulit memang karena sarana transportasinya tidak tersedia.
Apalagi dengan jadwal kunjungan kita di wilayah Papua yang cukup luas.
Dengan waktu yang hanya satu hari di satu kabupaten.
Satu hari satu kabupaten.
Dan paling lama 2 hari satu kabupaten.
Itu memang membutuhkan mobilitas transportasi juga yang tinggi.
Untuk bisa menjawab tuntutan dan kebutuhan kita untuk kita bisa mobilisasi dari satu kota ke kota lain.
Ada pulau-pulau yang ada dermaga.
Kayak kemarin kita pakai kapal.
Ada pulau-pulau yang tidak dikenal, kita harus turun pakai skoci dan boat untuk bisa mobilisasi ke darat.
Resikonya sangat besar.
Kita berhadapan dengan Samudra Pasifik rata-rata di Papua ini.
Belum lagi kalau saya bawa jalan ke arah pulau-pulau di wilayah Papua Selatan ini, kita berhadapan dengan Laut Arafuru.
Yang gelombangnya juga tidak kalah tingginya dengan gelombang laut di Pasifik.
Mobilitas udara ya.
Itu yang jelas membutuhkan biaya yang bukan sedikit.
Kalau satu kali reses.
Anggaran reses saya itu hanya bisa mencukupi saya mengunjungi dua kabupaten saja.
Tapi kalau saya kunjungi bisa lebih dari 15 kabupaten.
Itu membutuhkan anggaran yang cukup tinggi dan saya harus kreativitas tinggi.
Untuk bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Apa yang saya lakukan bisa memberikan dukungan kepada mereka.
Dan mereka juga mendukung saya untuk bisa mobilitas transportasi.
Dari satu kota ke kota yang lain.
Dalam rangka menyerap dan bisa mendengar aspirasi masyarakat secara langsung.
Ada progres juga yang akan saya sampaikan.
Pasca aspirasi itu saya menyampaikan ke pemerintah pusat.
Melalui menteri-menteri terkait dan.

Ini kita kalau di Asmat.
Nanti kita akan naik transportasi laut yang sama kayak di Mappi.
Cuman sebagian wilayah sungai, sebagian wilayah laut yang kita lewati.
Jadi memang kalau datang gelombang.
Dari bandara kita ke kota Asmat.
Itu kayak Agat.
Kita harus melewati laut dulu baru masuk ke sungai lagi.
Keluar sungai lewat laut masuk sungai.
Jadi kalau datang gelombang ya memang agak repot masyarakat.
Dengan transportasi publik yang hanya bot yang kapasitas kecil.

itu mereka punya taksi laut

tadi kakak bilang kan pertamanya sempat ya
Lima orang. Satu.

Dan di Asmat memang.

ada yang ke gunungan
Jadi memang.
Keamanan itu masih sampai sekarang masih di daerah-daerah pegunungan.
Seperti Nduga, Ilaga, Puncak.
Itu masih terjadi gangguan keamanan termasuk Wamena.
Tidak bisa kita duga.
Kadang-kadang tenang, tiba-tiba ada insiden.
Kalau selatan ini relatif kondusif.
Dan kita kalau mau kunjungan ke Papua, idealnya seorang anggota DPR RI harus dibekali paling rendah biaya perjalanannya dengan semua dukungan untuk reses.
Minimal paling rendah 1,5 M per reses.
Itu pun belum tentu semua wilayah kita datangi.
Karena di sini tingkat ketergantungan masyarakat juga cukup tinggi.
Jadi kita harus bantu.
Misalkan kemarin saya datang, masyarakat minta bantu ini, bantu itu.
Jadi ya boleh dikatakan selama saya di DPR, ruang reses saya tiap tahun habis di dapil.
Tapi ya memang karena kita harus kerja untuk bagaimana membangun Papua ini juga dengan seperti orang gila yang saya bilang.
Jadi mau tidak mau, saya harus mengorbankan semua yang saya punya untuk kepentingan Papua yang lebih besar.
Tapi ya, saya berpikir bahwa segala sesuatu yang selama ini saya kerja, saya butuhkan pasti disediakan oleh Tuhan.
Jadi saya tidak pernah khawatir.
Saya kerja saya karena semua saya investasi baik, apa pun yang saya butuhkan selalu.

Kalau bukan mandat dari masyarakat, saya tidak mau.
tentang kepentingan yang masih ditangkap oleh pemerintah

bagaimana menurut anda kepentingan ini akan berjalan kembali kembali ke masyarakat
Ya ini kan kita sayangkan juga.
Karena sekarang kan saya tadi lihat berita di Instagramnya Bu Susi.
Bu Susi sudah menyatakan sikap menyampaikan permohonan maaf kepada rakyat Papua.
Dan menarik semua maskapai Swiss Air dari Papua.
Dia sampaikan pernyataan itu resmi di Instagramnya.
Jadi ya saya sangat prihatin dan menyayangkan sekali karena.
Selama ini di Papua yang sangat membantu masyarakat di daerah-daerah terpencil.
Daerah-daerah terisolir, di pegunungan.
Salah satu adalah Susi Air.
Jadi kalau Suser sudah tarik pesawatnya dari Papua.
Kasihan, kita mau berharap siapa yang mau membantu kita?
Padahal kita harus berikan ucapan terima kasih kepada Bu Susi, bahkan masyarakat Papua harus berikan penghargaan.
Bukan sekadar dia bisnis.
Tapi secara kemanusiaan dia bisa melayani orang di Papua.
Dengan menerbangkan pesawat-pesawatnya semua ke Papua.
Padahal mungkin banyak daerah di Indonesia yang membutuhkan juga pelayanan perintis.
Tapi begitu besar perhatian dia untuk Papua, dia bisa bantu.
Dan Narinde tarik pesawat pasti dampaknya akan sangat luas.
Dari aspek transportasi udara dan sangat signifikan untuk mobilitas barang, mobilitas orang, dan sebagainya. Itu.
Pasti masyarakat akan mengalami kesulitan.
Dan mungkin saya pun pada saat kunjungan mau ke mana-mana pun saya akan sewa pesawat dengan harga yang lebih tinggi.
Karena persaingan yang selama ini Susi Air lakukan duluan, kemudian ada pesawat lain, itu tidak terjadi lagi.
Jadi pasti tingkat kemahalan naik.
Tapi ya saya sayangkan juga kelompok-kelompok KKB ini bisa melakukan hal yang sebenarnya tidak harus mereka lakukan.
Kamu menyandra pilot itu sama saja memutuskan mata rantai transportasi untuk mendukung masyarakat Papua di pegunungan.
Itu karena tidak mungkin Susi Air ditarik.
karena gyanus mau melahirkan banyak pesawat untuk terbang
Jadi ya saya minta untuk kepada kelompoknya Gianus, saya minta dia harus berpikir dari sisi manusiawi.
Menggunakan hati agar jangan membuat polemik yang panjang.
Toh kalau dia mau sekarang mau duit.
Duit ini pemerintah kasih, nanti dia mau pakai bikin apa?
Kasih duit lagi baru beli senjata terus balik lagi perang.
Lawan pemerintah, lawan aparat TNI Polri. Jadi
Saya pikir lebih bagus tidak usah kasih duit.
Tapi bagaimana negosiasi dengan dia dan memberikan pengertian bisa lewat orang-orang dekat dia.
Keluarga, pendeta, dan lain-lain.
Yakinkan dia sehingga suatu saat dia bisa menyerahkan ini.
Sandra ini kembali karena ini orang melayani.
Jadi kita menghargai mereka.
Orang Papua sendiri kita suruh terbangkan pesawat untuk keliling Papua ini.
Belum tentu semua siap dan mau.
apalagi di papua yang tidak ada orang yang punya pesawat yang sebanyak itu
Jadi dengan kejadian ini tentunya pasti membuat maskapai yang lain.

Pikir dua kali. Yang bandaranya.

Karena jaminan keamanan itu bukan saja dari TNI Polri dan pemerintah daerah.
Tapi dari masyarakat.
Termasuk dari kelompok KKB.
Bahwa namanya sarana transportasi publik, fasilitas publik.
Jangan kita rusaki, jangan kita hambat.
Selama itu disiapkan untuk melayani masyarakat Papua.
Kita harus dukung full.
Terlepas daripada persoalan politik dan persoalan ekonomi.
Tapi yang namanya fasilitas publik adalah fasilitas umum yang kita gunakan bersama.
Jadi sangat disayangkan kalau satu dua merusak.
Akhirnya berdampak luas kepada seluruh masyarakat di Papua.
Sudah sibuk tapi masih bisa sibuk bangun tengah malam untuk bikin susu buat anaknya.
Nah, itu sih luar biasa sih.
Jadi saya nggak jadi menuntut terlalu banyak untuk hal itu.
apa menurut viene mengwajibkan

Tahun berpolitik, ini baru kali pertama ikut dia turun ke dapil.
Seru ya, karena kita harus mempersiapkan fisik terutama ya. Karena mobilisasi kita ke pesisir ini cukup jauh-jauh kan ya.
Nah itu sih, ini sih baru pertama kali sih. Jadi ya, tapi saya karena suka jalan-jalan, kayak suka adventure seperti itu ya seru gitu.
Jadi ya itu sih pengalaman pertama ya, itu kesan pertamanya seperti itu, seru.
Ada pengalaman yang menarik atau berkesan nggak pas mungkin ketemu masyarakat juga gitu atau ketemu ibu-ibu?
Iya, semua jadi sangat berkesan ya.
Kita sendiri melihat bagaimana kebutuhan-kebutuhan masyarakat, masalah-masalah yang dialami oleh masyarakat langsung gitu.
Sejauh ini kan mungkin kita hanya melihat, mendengar dari jauh.
Tapi ikut dengan suami, kita lihat sendiri bagaimana apa yang mereka rasakan, yang mereka alami gitu.
Jadi apa namanya, menjadikan sesuatu buat saya pribadi gitu.
Untuk lebih dekat lagi dengan masyarakat gitu, bersama-sama dengan Bapak gitu.
Jadi apa namanya, itu memang adalah salah satu pergumulan Bapak pribadi ya, bahwa dia memang harus selalu turun gitu.
Setiap kali reses harus turun, setiap kali reses harus turun.
Karena setiap kali itu bukan hanya masalah yang sama, tapi ada masalah-masalah yang berbeda yang harus kita tahu juga.
Jadi dengan turun langsung, melihat langsung, kita merasakan juga.
Melihat bagaimana mereka tinggal, bagaimana yang mereka dapatkan dari semua program-program pemerintah yang sudah dilakukan itu kan ya.
Jadi kita bisa lihat langsung gitu, merasakan langsung yang mereka alami setiap harinya.
Seperti kemarin juga contoh kita ke Kampung Soek ya.
Dan juga beberapa kampung lainnya dari Kurudu, dari sampai kemarin terakhir Soek, bertemu dengan ibu-ibu di sana.
Mereka cerita bagaimana kesulitan-kesulitan.
Mereka menjadi seorang ibu di pulau, jauh dari kota gitu kan.
Mereka curhat gitu lah ya, curhat gitu sama saya pribadi.
Nah, itu menyentuh saya gitu pribadi ya.
Waduh, kita hidup di mana namanya? Di Kuta itu enak gitu.
Bagaimana dengan mereka dengan fasilitas yang terbatas dari kesehatan, ya kan, dari pendidikan, air, list.
Air bersih, listrik, bahkan rumah layak huni.
Kemarin juga kita lihat rumah-rumah mereka juga yang seadanya.
Itu kan apa namanya mereka otomatis terganggu dari segi kesehatan, anak-anak mereka juga.
Dan juga salah satu yang saya pergi kemarin tuh itu di luar dari program Bapak.
Tapi saya selalu punya hati sendiri untuk anak-anak.
Jadi saya mengunjungi salah satu PAUD-PAUD yang ada di
Oh, bertemu anak-anak.
Iya, pesisir anak.
Jadi mereka dengan fasilitas mereka yang seadanya, mereka belajar bagaimana membaca, belajar mengenal huruf, belajar ini semua serba terbatas.
Nah, itu sangat menyentuh saya pribadi gitu.
Waduh, ini apa namanya, kita apa ya, saya sampai berpikir apa yang harus kita lakukan buat anak-anak.
Contohnya untuk anak-anak usia dini ya ini.
Mereka dengan keterbatasan mereka tidak punya playground, mereka bermain dengan alam.
Itu saya pikir benefit tertentu.
Tapi mereka juga butuh playground supaya mereka tahu bermain dengan fasilitas terbaru, ya kan?
Nah, itu terus dengan juga apa mereka punya alat baca, tools-tools yang mereka butuhkan untuk mereka bagaimana mengenal huruf dan segala macam.
Itu mereka punya itu.
Mereka saya lihat, waduh, ini cuman kertas, semua apa adanya gitu.
Mereka sampai bilang, "Ibu, kita hanya bisa punya, ya ini sudah yang kita punya gitu.
Ya, kita mengajar dengan apa yang kami punya gitu.
Itu kekurangan kami gitu.
Cuma saya bilang pesan sama ibu-ibu waktu itu bukan kekurangan ya, karena itu malah kelebihan.
Karena ibu pakai hati untuk mengajar itu berbeda gitu.
Semua ibu-ibu, saya juga seorang ibu, mengajar anak dengan hati itu kualitasnya berbeda.
Dengan mengajar anak-anak dengan apa yang sudah.
Lengkap semua gitu, nggak ada ini, itu beda gitu.
Kita punya hati, kita punya hati untuk anak-anak, pasti mengajarnya jadi berbeda.
Walaupun perlengkapan dan tools yang mereka butuhkan tuh apa adanya gitu.
Nah, itu yang saya salah satu yang bikin tersentuh sih.
Iya, karena kan kita hidup di kota semua serba ada, mau beli apa ada gitu.
Tapi mereka ya sangat terbatas untuk di wilayah pesisir. Hampir semua.
Jadi setiap kali saya datang sama bapak, saya sempatin bicara sama ibu, ibu-ibu di sana.
Bagaimana soal pendidikan anak-anak di usia dini itu salah satunya.
Kalau sesama ibu-ibu kan bisa komunikasinya kadang lebih enak ya.
Lebih enak, tidak terlalu ini ya.
Jadi mereka langsung mengumpulkan semua.
Jadi itu jadinya bisa menjadi salah satu apa namanya, apa ya, salah satu kesempatan juga.
Buat saya pribadi untuk menyampaikan ke Bapak.
Ini loh yang terjadi.
Dari segi pendidikan yang seperti kemarin Bapak angkat ya.
Saya fokus juga untuk melihat pendidikan dan kesehatan.
Nah, saya mengangkatnya membantu dia dari pendidikan usia dini.
Anak-anak bagaimana, karena kan semua segala sesuatu harus dari dini dulu kan.
Nah, itu salah satu yang saya menjadi istrinya lakukan.
Jadi tidak hanya untuk ikut-ikut saja, tapi ada sesuatu yang saya tampung dari ibu-ibu.
Kak Ian ini kan selain sebagai anggota DPR RI,
Dia juga punya kesibukan sebagai manajer Persipura, kemudian di partai politik juga ini.
Gimana sih Kak Kayan itu membagi waktu dengan keluarga?
Pasti jarang di rumah ya, Kak, atau gimana, Kak?
Oh ya, itu ya saya kalau melihat dia memang sangat sibuk ya.
Banyak sekali kegiatannya itu. Sampai kadang-kadang juga kadang.
Ayo, aduh banyak sekali kegiatanmu gitu ya. Kau coba kek gitu dipangkas-pangkas lah mana yang penting-penting saja.
Tapi kalau saya sebagai istri melihat passion dia di situ, saya tidak banyak mengintervensi itu gitu.
Jadi lakukanlah apa pun yang kamu mau lakukan selagi itu bisa dipertanggungjawabkan dengan baik.
Itu selalu pesan saya ke suami saya.
Jadi saya nggak pernah namanya membatasi dia, membebaskan dia, mendukung dia, apa pun yang dia mau lakukan selagi itu dia bisa lakukan gitu.
Nah, kenapa saya bisa begitu?
Karena saya melihat sosok dia yang
Ayah yang luar biasa, bapak yang luar biasa buat anak-anak. Kami punya 5 anak.
Lima anak, empat anak laki-laki, satu anak perempuan.
Ketika dia punya waktu di rumah gitu, nggak usah jauh-jauh ya, dia pulang kantor aja gitu.
Dia menyempatkan tidur sama anaknya dan kami selalu tidur bersama-sama dengan anak-anak gitu.
Itu cara.
Hal-hal kecil yang kita lihat dari saya sebagai istri lihat dia sebagai suami ya.
Mungkin biasanya mungkin kalau suami saya udah capek pulang udah bodo amat gitu ya.
Tapi kalau Bapak enggak.
Setelah dia mandi, dia langsung angkat anaknya yang masih kecil-kecil tidur di samping dia.
Itu sudah membuat saya tersentuh sebagai istri ya.
Karena dia sudah sibuk tapi masih bisa sibuk bangun tengah malam untuk bikin susu buat anaknya.
Nah, itu.
Itu sih luar biasa sih.
Jadi saya nggak jadi menuntut terlalu banyak untuk hal itu.
Karena hal kecil seperti itu sudah bikin saya cukup.
Karena ya anak-anak mendapatkan perhatian itu.
Pagi-pagi juga sama sebelum anak-anak saya ke sekolah, disempatkan untuk mengurus mereka gitu.
Nah, kalau waktu libur itu totally untuk anak-anak.
Jadi libur dia selalu sempatkan membawa anak-anak jalan, entah itu kami ke laut ya.
Kami suka aktivitas kami di laut.
Jadi setiap minggu tuh.
Kami sempatkan pergi ke laut, ke pulau.
Jadi tidak jalan-jalan ke mana.
Ke pulau itu, ke laut itu bisa mempersatukan kami dengan anak-anak.
Main sama mereka jauh dari handphone dan segala macam.
Nah, itu caranya Bapak untuk dekat sama anak-anak.
Dan dia juga hebatnya itu dia bisa ajak anak-anak tanpa saya.
Jadi quality time-nya sama anak-anak itu pergi ke mana gitu, dia bawa sendiri.
Dengan anak-anak dia urus sendiri.
Hebatnya dia itu.
Jadi ya saya sebagai istri melihat itu ya, wah itu saya tidak boleh menuntut banyak kalau punya suami seperti ini.
Itu sudah luar biasa buat saya.
Semua peran dijalankan dengan baik, termasuk sebagai ayah ya.
Sebagai suami juga sama.
Dia kalau punya waktu senggang, mari saya yang ke pasar.
kamu tunggu di rumah kamu catat aja
Pasar juga.
Ya, catat aja apa yang kamu butuh.
Jadi saya catat semua apa yang saya butuh, nanti dia belikan.
Bahkan dia membeli semua itu di luar dari apa yang saya minta.
Listnya semuanya Jadi saking lengkapnya kami bingung taruh di mana ini barang-barangnya.
Kemurahan hatinya ada di situ.
Itulah cara dia untuk bagi waktu buat saya dengan anak-anak.
Yang jadi pertanyaan saya ini kan kelompok KKB ini kan sedikit.
Sebenarnya sedikit.
Nah, pertanyaan saya, masa sudah dunia teknologi yang begitu canggih hari ini,
Kita nggak pernah bisa menyelesaikan masalah KKB di Papua ini.
selamat siang kak ian

Sebagai anggota DPR, fraksi Gerindra, Dapil Papua.
Sering turun ke daerah pemilihan ini, Kak.
Apa sih Kak tantangan yang Kakak temui ketika menjadi wakil rakyat di Papua?
Apakah kakak pernah ada kesulitan pada saat turun ke dapil?
Atau mungkin pada saat turun ke daerah konflik pernah bertemu dengan kelompok-kelompok.
Seperti OPM gitu, Kakak?
Tantangan yang besar di sini, tingkat ketergantungan masyarakat terhadap pemerintah sangat tinggi.
Sehingga memang pemerintah daerah punya beban yang luar biasa.
Yang kedua, lingkungan masyarakat yang memang dari sisi interaksi sosial masih belum terbuka.
Jadi itu yang membuat masyarakat kita ini mereka tetap melaksanakan kebiasaan mereka dalam kehidupan mereka sehari-hari.
Misalnya budayanya seperti apa yang mereka lakukan, nah tradisi itu yang terus.
Kemudian kehidupan mereka sebagai masyarakat nelayan, masyarakat petani.
Tapi hasil tangkapan mereka masih sebatas konsumsi lokal.
Besok mereka cari lagi. Kalau hari ini hasil tangkapan mereka dengan hasil pertanian mereka, mereka makan.
Sisa yang mereka jual tidak habis, mereka bagi ke tetangga dan keluarga.
Nah, itu yang terjadi.
Jadi dari sisi ekonomi itu masyarakat di sini merasa bahwa toh kalau dia jual juga daya beli rendah.
Karena akses pasar terbatas.
Nah, ini yang menimbulkan ekonomi masyarakat di kampung-kampung atau di desa-desa itu tidak bisa meningkat signifikan.
Salah satu solusi yang saat ini sedang didorong oleh pemerintah adalah pemerataan pembangunan untuk menjawab hal-hal seperti tadi.
Dan caranya adalah dengan membentuk provinsi-provinsi baru ya, agar pembangunan lebih merata ya, atau daerah otonomi baru.
Nah, menurut Kak Yan sendiri, apa sih yang menjadi prioritas saat ini pasca dibentuknya daerah otonomi baru ini?
Dan mungkin apa sih yang masih menjadi tantangan dalam pembangunan?
Tantangan besar di Papua pembangunan adalah pendidikan dan kesehatan.
Kualitas pendidikan masih rendah.
Kualitas pelayanan kesehatan masih jauh dari harapan hidup orang Papua.
Jadi dua program ini harus menjadi prioritas nasional.
Untuk menyediakan sarana prasarana, kemudian alat kesehatan.
Terus dukungan peralatan dan juga buku-buku.
Untuk anak-anak yang di sekolah, ya, komputer, lab komputer, dan lain-lain.
Supaya anak-anak di sekolah-sekolah yang ada Papua juga bisa terakses.
Kalau itu pemerintah pusat bisa sharing dengan daerah untuk membangun itu dalam waktu 3 sampai 5 tahun.
Itu suatu kemajuan dan keberhasilan yang luar biasa.
Karena kalau berharap daerah dengan adanya kurs dolar yang tinggi.
Uang yang ada itu dibelanjakan juga tidak akan sebanding dengan tingkat kemahalan yang kita hadapi di Papua.
Jadi ini sebenarnya plus minus.
Yang sampai hari ini kadang pusat cuma tahu kasih uang saja terus dia biarkan daerah berjalan sendiri.
Tapi pusat tidak tanya, kekurangannya di mana, kenapa ini kalian tidak bisa selesaikan.
Ini kenapa pembangunan kesehatan kenapa tidak maksimal untuk melayani masyarakat Papua.
Kenapa pembangunan pendidikan dari tahun ke tahun kualitas lulusan di Papua masih sangat rendah, masih sangat minim.
Nah, itu juga mempengaruhi ketika anak-anak kita ikut tes tentara dan tes polisi ya.
Banyak yang tidak mampu secara akademik, psikotes dan sebagainya.
Karena kondisi kesehatan mereka, kondisi akademik mereka tidak mampu untuk bersaing dengan teman-temannya yang lain yang sekolah di perkotaan dan sekolah di luar Papua.
Yang sekolah di kota fasilitasnya mungkin sedikit baik, tapi yang sekolah di kampung-kampung fasilitasnya sangat minim.
Itu juga mempengaruhi.
Belum lagi buku-buku yang mereka gunakan, tidak semua sekolah menggunakan buku-buku yang memang kurikulumnya terbaru dan diterapkan sesuai dengan masa pengajaran yang mereka jalani. Begitu.
Jadi ini juga mempengaruhi sekali.
Jadi memang saya pikir perlu ada suatu konsep perencanaan yang baik secara komprehensif untuk mengakomodir bagaimana supaya percepatan pembangunan bidang pendidikan dan kesehatan itu bisa mencapai titik yang benar-benar menjadi harapan orang Papua.
Menjadi harapan pemerintah pusat untuk kesejahteraan masyarakat Papua di dua bidang utama itu.
Kakak, kita berbicara terkait dengan daerah otonomi baru ini, Mas.
Banyak perdebatan soal ini.
Tanggapan Kakak seperti apa?
Ada yang menyetujui, ada yang masih menolak.
Ya, masyarakat di Papua ini memang begitu dinamikanya.
Pertama, kita mendorong kebijakan pasti ribut-ribut.
Setelah sudah jalan nanti mereka lihat progres.
Kalau progresnya bagus, mereka apresiasi.
Tapi progresnya tidak bagus, pasti mereka akan teriak lagi.
Ya, tapi memang itu wajar ya. Sebagai
Negara demokrasi kita di Indonesia dan negara yang sedang membangun, belum masuk pada negara maju.
Sudah wajarnya memang teriakan masyarakat itu kita harus respon dan kita tanggapi dengan cara yang lebih soft.
Tidak harus kita terlalu responsif, kemudian kita juga terlalu agresif untuk merespon mereka.
Tapi itulah cara mereka.
Tapi perjuangan mereka hari ini tidak bisa mereka rasakan hari ini.
Karena butuh waktu.
Mungkin generasi berikut, anak cucu mereka yang.

Saya selalu bilang bahwa Indonesia ini merdeka baru 78 tahun.
Belum apa-apa ini.
Kalau kita bilang ini, kita baru usia remaja.
Jadi wajar kalau ada kekurangan, itu wajar.
Tapi kita harus sampaikan masyarakat bahwa masih banyak negara-negara di dunia yang lebih susah dari kita.
Kita masuk dalam kategori negara yang sumber daya alamnya berlimpah.
Ada negara-negara yang sumber daya alamnya tidak berlimpah saja.
Mereka bisa hidup dan mereka bagaimana ciptakan teknologi untuk mereka itu bisa hidup dan mampu bertahan.
Papua ini masih memiliki banyak daerah yang rawan konflik dan ada juga yang namanya OPM gitu kakak ya.
Dan selama ini juga pemerintah tuh sudah sering mencari solusi ini bagaimana agar menghentikan.
Jangan sampai gerakan-gerakan ini semakin masif.
Dan berbagai pendekatan kan sudah dilakukan nih. Apa yang kurang, Kakak?
Sehingga saat ini masih ada aksi-aksi seperti yang kemarin kan pilot Susi Air ditangkap oleh kelompok Egianus ini.
Apa sih yang masih kurang kakak kalau Kak Ian melihatnya?
Yang perlu ditertibkan adalah mata rantai penjualan amunisi.
Kalau mau tidak ada senjata yang meletus di hutan. Itu saja.
Karena ada senjata tidak ada amunisi, siapa yang mau
Baku tembak. Tidak ada orang bisa baku tembak.
Tapi hari ini senjata terbatas, amunisi lancar.
Pertanyaannya, amunisi ini siapa yang jual? Iya.
Itu pertanyaan yang dari dulu sampai sekarang tidak diselesaikan.
Walaupun sudah ditertibkan, tapi masih oknum-oknum anggota juga yang nakal jual.
Sehingga amunisi yang mereka jual itu yang balik mencelakai mereka punya teman sendiri.
Dan sudah beberapa kali ditangkap.
Jadi saya pikir yang pertama.
Saya kan mendorong untuk harus bentuk itu kodim di daerah konflik.
Termasuk juga dengan Kompi Brimob.
Walaupun pro kontranya besar.
Tapi untuk mengendalikan stabilitas keamanan perlu. Itu.
Masyarakat pasti protes, tapi kita butuh masyarakat hidup aman dan damai.
Jadi kalau masyarakat yang protes-protes, saya datangi pun saya bicara dengan mereka.
Bahwa pertanyaan saya, kalian mau untuk kita taruh tentara di situ yang bisa menyatu dengan masyarakat?
Ataukah kita taruh pasukan yang tidak tahu sama sekali dengan budaya dan kultur masyarakat setempat?
Kemudian datang ada kejadian, dia responsif untuk menyerang balik.
Akhirnya terjadi korban dan itu terjadi konflik terbuka.
Nah, oleh sebab itu kita tekan dengan cara membentuk Polres, membentuk Kodim.
Supaya antara polisi dan tentara saling backup dan mengamankan wilayahnya.
Dan bisa membaur dengan masyarakat.
Dengan begitu, situasi keamanan di Papua ini bisa berangsur-angsur kita kendalikan.
Tapi juga saya berharap peran pemerintah daerah harus aktif.
Aktif untuk menggalang dan mengajak masyarakat supaya tidak terlibat di kegiatan-kegiatan.
Yang melukai dan mencederai mereka sendiri, bahkan mencederai orang lain.
Dan bahkan sampai dengan mengorbankan nyawa orang.
Nyawa warga sipil, nyawa apa mereka sendiri yang berontak.
Tapi juga nyawa aparat TNI dan Polri yang sebenarnya tidak harus saatnya ini kita berkonflik.
Dan perang antara saudara kita sendiri.
Perang hari ini kita hadapi adalah perang ekonomi.
Jadi pertanyaan saya kepada teman-teman KKB juga, mau perang sampai kapan?
Usianya berapa sih, bisa mampu bertahan berapa abad sih?
Paling cuma hanya umur 50, 60, 70 tahun udah mati.
Jadi usia yang ada itu dimanfaatkan dengan baik untuk investasikan hal yang baik untuk anak cucu mereka.
Jangan habiskan dengan mengangkat senjata, kemudian mengorbankan nyawa.
Mereka juga korban dan hasilnya tidak ada sama sekali untuk kepentingan pembangunan Papua ini.
Generasi Papua jangka panjang.
Dan tidak selesai-selesai.
Jadi saya pikir kita tertibkan penyebaran amunisi.
Nanti kalau rapat kerja dengan Panglima TNI dan Kapolri kita akan minta seperti itu.
SOP penggunaan amunisi diperketat, ya. Kemudian SOP penggunaan senjata juga diperketat.
Sehingga itu bisa menekan agar tidak terjadi konflik-konflik yang mengorbankan jiwa.
Karena OPM atau KKB mungkin punya senjata hanya sekitar 300 pucuk.
Tapi amunisinya beribu-ribu, bahkan beratusan ribu.
masuk terus ya
Masuk terus. Nah, mereka eksis.
Jadi kalaupun dia cuma punya satu senjata, amunisinya banyak, dia tidak berani.
Dia pasti berani, percaya diri.
Karena dia tahu bahwa dia berperang, dia tidak akan habis stok amunisi untuk dia bisa hajar kita.
Sedangkan dia menguasai medan.
Tapi yang jadi pertanyaan saya ini kan, kelompok KKB ini kan sedikit.
Sebenarnya sedikit.
Nah, pertanyaan saya.
Masa sudah dunia teknologi yang begitu canggih hari ini.
Kita nggak pernah bisa menyelesaikan masalah KKB di Papua ini.
ya itu pertanyaan saya
Muncul teori konspirasi nanti.
Setengah jadi Jadi ya, kalau saya bilang ya.
Bisa saja ada konspirasi antara elit lokal dengan kelompok-kelompok KKB.
Tapi bisa saja ada elit-elit nasional juga berkonspirasi dengan kelompok KKB.
Itu yang diciptakan.
Nah, pertanyaan saya, dalam proses penegakan hukum, kenapa tidak kita bawa otaknya?
Otaknya kenapa tidak kita pangkas?
Baik dari tingkat pusat sampai daerah.
Karena otaknya kita pangkas maka lumpuhlah dia.
Nggak bisa bergerak.
Karena dia bergerak kan ada donatur juga.
Kalau tidak ada uang, mana ada orang bisa beraktivitas dan hidup di hutan belantara.
Yang melakukan pembantaian, pemberontakan di sini sana.
Ini harus perlu diperketat. Itu.
Dan memang ada sisi lain yang kurang.
Karena dengan adanya dana desa mereka bisa turun.
Mengancam kepala desa dan mereka ambil uang dari kepala desa.
Nah, itu juga terjadi.
Tapi memang dinamikanya seperti itu.
Tapi yang buat saya.
Amunisi kita perketat, maka mereka tidak akan leluasa.
Dan kelompok-kelompok KKB ini kan juga.
Mereka ini kan juga masyarakat sipil.
Masih terdaftar sebagai warga negara Indonesia.
Jadi seharusnya peran pemerintah daerah harus turut membantu aparat TNI dan Polri.
Untuk menyelesaikan masalah konflik di Papua.
Bukan kita biarkan TNI dan Polri saja yang turut berperan aktif.
Karena kasihan mereka dari waktu juga korban masyarakat.
Waktu korban.
Kita prihatin semua.
Karena nyawa mereka tidak bisa dibayar dengan apa-apa.
Dan keluarga mereka terlantar.
Akibat dari konflik di Papua yang berkepanjangan.
Dan itu membuat mereka punya anak-anak juga banyak yang yatim piatu.
Itu kita harus prihatin.
Jadi sebenarnya peperangan seperti begini.
Itu sudah bukan dunianya, sudah bukan zamannya.
Kita bisa lihat saja hari ini dengan contoh.
Perang Rusia dengan Ukraina.
Mengakibatkan resesi global itu terjadi.
Dan dampaknya sampai Indonesia kita terasa.
Jadi harusnya kita belajar dari ini.
Makanya sekarang saya selalu sampaikan ke semua aktivis bahwa.
Perang kita hari ini adalah perang melawan ekonomi.
Itu yang harus kita lakukan.
Bukan kita menyelesaikan masalah Papua ini dengan konflik.
Dan perang senjata, angkat senjata dan sebagainya.
Ini bukan solusi.
Suatu saat pasti kita berperan dengan senjata juga.
Kalau kita lapar juga pasti kita akan menyerah.
Konsisten dalam memperjuangkan aspirasi rakyat Papua.
Merupakan hal yang penting dan menjadi prinsip.
Untuk mewujudkan pemerataan pembangunan di wilayah paling timur Indonesia ini.
The Politician, dialog politik untuk menggali esensi dan menagih aksi.
Bukan sekedar sensasi.
Saya Tika Beremau, sampai jumpa.